Masjid Istiqlal menggelar tarawih perdana pada bulan suci Ramadan pada Sabtu malam.
Terdapat beberapa perubahan terkait kebijakan sholat tarawih seiring perkembangan COVID-19.
Ribuan jemaah mendatangi Masjid Istiqlal Jakarta pada Sabtu malam.
Untuk melaksanakan sholat tarawih perdana di bulan Ramadan.
Sebelum masuk, jemaah diwajibkan untuk memindai QR code.
Melalui aplikasi Peduli Lindungi dan pengukuran suhu tubuh.
Yang membedakan pada pandemi tahun sebelumnya,
Pengurus masjid kembali menggelar karpet untuk alas sholat.
Serta barisan sholat jemaah tidak lagi berjarak sesuai dengan seruan MUI.
Jika pada pelaksanaan sholat tarawih sebelumnya dibuat dua gelombang.
Maka tahun ini pelaksanaan dilakukan satu gelombang dengan 23 rakaat.